Ya, insya Allah saya hadir. Undangan sudah saya terima tadi malam.
Ya, tentu kami lihat undangannya dan juga.
Kamis untuk pihak terkait.
Kemudian juga kepada para pihak perlu disampaikan bahwa.
Ya, insya Allah saya hadir. Undangan sudah saya terima tadi malam.
Ya, tentu kami lihat undangannya dan juga.
Apa yang diharapkan dari pemerintah tentu kita akan menjelaskan.
Mengenai mekanisme APBN, kemudian bicara mengenai bansos.
Bicara dengan Perlinsos dan berbagai hal yang sifatnya pemerintahan saja.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.